Mau ke mana sih, Bang?
Duh, bingung banget.
Di sini tuh banyak tempat.
Ada outboundnya, ada pemancingannya.
Bisa naik kuda, banyak banget.
Jadi yang mana dulu ya enaknya ya?
Katanya ada rubah terbang.
Nggak usah ditranslate gitu aja sih.
Sebelum main wahana yang lain,
Kita naikin adrenalin dulu yuk.
Nah, kalau mau naik Flying Fox,
Ini benar ya, Mas?
Naik flying fox itu harus.
Memikirkan yang pertama adalah.
Safety atau keamanan, ya kan?
Betul, namanya harness.
Sama ini yang terpenting.
Di bagian kepala.
Harus diingat, setiap peralatan.
Ditangani petugas yang profesional ya.
Kok berhenti?
Eh.
Ini.
kamu yang ngerjain ini
kenapa berhenti nih
Buruan jalan lagi.
Udah Mas, kasihan Mas.
Ya, dia balik lagi.
Dia ngerjain saya ya, nanti saya kerjain balik.
Lihat aja, tenang aja.
Panjang kabel layang ini kurang lebih 30 meter.
Relatif tidak terlalu jauh, sehingga Flying Fox di sini cukup aman bagi anak-anak.
Menunggangi kuda poni juga menjadi incaran anak-anak.
Meski ditemani petugas, tetap harus dalam pantauan orang tua ya.
Yeay, nextnya kita akan naik kuda.
Keren loh namanya ini.
Luki ini dengan usia 15 tahun sudah menjadi pawang kuda.
Wow, kudanya sendiri umurnya 13 tahun.
Dan beratnya sekitar 100 kilo.
Nah, sebenarnya ini lebih sebaiknya untuk dinaiki oleh anak-anak ya.
Keberatan nggak, Bang?
Berputar-putar sambil menikmati suasana alam yang asri.
Sedikit mengobati kelelahan.
Serunya kalau naik kuda itu.
Kita bisa sambil menghirup udara segar.
Di sini lihat nih, ada banyak tiang-tiang kalau kita lihat untuk permainan flying fox.
Tadi saya sudah.
Sebelah sini ada untuk memanah.
Wah, panah asmara.
Kalau tertancap langsung jatuh cinta.
Badan bergetar, perut jadi lapar.
Apalagi di sini ada restoran enak.
Pantang pulang sebelum kenyang.
Tapi di sini makanan yang sudah tersedia di meja saya itu banyak banget.
Ada ini pindang patin khas Sumatera.

ini pindang patin khas sumatera

Favorit saya karena biasanya dia rasanya seger-seger.
Ini mungkin pedas tapi segar.
Ini sambal rempai.
Ini yang menjadi cirinya adalah tomat rampai.
Tomat rampai, terus ada cabai merah.
Ini mungkin agak pedas.
Ya, saya masuknya lumayan banyak. Coba.
Sono, sono. Saya mau makan dulu.
Sebagai hidangan penutup, saya menyantap es teler yang rasanya manis, bukan dari gula biasa, tapi dari sirup nangka.
Kelihatan ininya.
Ada yang ngecas loh. No, no. No.
Begini nih kalau kameramen nggak sabaran, bukannya dapat ikan bakar malah dapat luka bakar.
Ya, perut kenyang.
Saatnya untuk memancing.
Nah, di Lubana Sengkol ini ada 200 meter persegi kolam ikan.
Dan di dalamnya ada 18 ton ikan dari 9 jenis yang berbeda.
Jadi ini tadi awalnya sejarahnya Lubana Sengkol ini dimulai dengan pemancingan saja.
Barulah ada kemudian wahana-wahana bermain dan lain sebagainya.
Mas, ikut mancing aja yuk.
Nanti basah, Bang.
Basah-basah dikit nggak apa-apa, yang namanya juga kena air gitu.
Ayo ikut, nggak seru lah kalau mancing sendirian.
Gimana dong? Tapi kan kita punya temen yang juga lagi mancing hari ini.
Ikannya berontak, Mas.
Nggak bisa deh, kayaknya nggak bisa deh. Ma, ma, ma, ma.
Aduh, give up, give up, ini berat banget kayaknya.
Biarkan saja yang pada ahlinya ya, kita berikan pada ahlinya.
Mas, Mas kok nggak bisa sih, Mas?
Namanya juga mati.
Saya bantu dengan doa ya, Pak.
Bismillah, pasti bisa.
Ih, udah kelihatan tuh, udah kelihatan.
Ini monster fishnya.
Memang berat sekali ini.
Sama beban hidup berat mana?
Jangan ditanya, lebih berat beban hidup pastinya.